Terhebat. Kanda jadi semena-mena. Coba katakan, apa kesalahan Senopatiku?
Apa karena dia datang ke sini dan mengganggu bidadari terkutuk itu?
Hamba seperti merasakan sesuatu.
Lihatlah wajahmu, Gringsing.
Wajahku, luka-lukaku sudah hilang.
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
Susu kantil itu punya kekurangan.
Kau harus ingat, tidak boleh ada kedengkian dalam hatimu.
Kau membuat iri orang-orang dengan paras cantikmu itu.
Dan menyombongkan dirimu sendiri.
Karena jika itu terjadi,
Maka susuk kantil itu akan gugur untuk selama-lamanya.
Maka dari itu, hatimu harus selalu tetap bersih.
Baik, Kanjeng Ratu.
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
Hamba menghaturkan banyak terima kasih.
Terima kasih, Mbah.
Karena Mbah sudah membantu saya bertemu dengan Kanjeng Ratu.
Ya, aku Prabu Giripati.
Tidak mungkin kamu tidak mengenal.
Berani-beraninya kamu melanggar janji.
Bukannya aku sudah bilang ke ratumu.
Jangan pernah mengusik Keraton Segoro Kidul.
Ada apa ini?
Aku mau menangkap Waskolo.
Ini sudah kelewatan kan?
Memangnya Kanda memiliki hak apa?
Kenapa kamu balik bertanya kepadaku?
Bukankah aku sudah memperingatkan kamu untuk tidak mengusik Keraton Segoro Kidul?
Musik apa?
Jangan karena Kanda yang terhebat.
Kanda jadi semena-mena.
Apa kesalahan Senopatiku?
Apa karena dia datang ke sini dan mengganggu bidadari terkutuk itu?
Jaga mulutmu, Ki Renggang Permoni.
apakah bisa berbentuk ini
dia akan pistak ground
Sudah gila kamu, Gendeng.
Kenapa hawa membunuhmu kuat sekali?
Aku sudah muak dengan sikap tidak adilmu itu.
Aku sudah muak dengan semuanya.
Kamu benar-benar sudah gendeng.
Kanda, Kanda benar-benar ingin membunuhku.
Ada apa ini?
Jelaskan kepadaku.
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Saya dan Prabu Giripati hendak menangkap Senopati Waskolo.
Karena Seto Gunung Mayit telah melanggar perjanjian.
Iya, Kanjeng Ratu.
Senopati Waskolo sedang berkeliaran di wilayah Keraton Segoro Kidul.
Apa yang telah dia lakukan?
Mohon maaf, Kanjeng Ratu.
Saya belum memahaminya.
Apa yang dilakukan Senopati Waskolo?
Lalu mengapa kau menangkapnya, Tapak Musti?
Kau ingin berperang?
Aku yang salah.
Aku yang telah membuat keributan di Keraton Segoro Kidul.
Aku belum mengerti sepenuhnya.
Tidak berhak untuk menangkap Senopati Waskolo.
Karena kita tidak memiliki bukti.
Sebelum masalah ini berlarut.
Aku putuskan untuk Ratu Geneng Permoni.
Dan Senopati Waskolo kembali ke Setro Gondomayit.
Terima kasih, Kanjeng Ratu.
sebuah pinjakan akan menjadi udara yang multiprisma
Kau
Jangan.
Thank you.
Ah.

Kang mencari Hendaru. Kang. Maafkan aku.
local shogot lagi mereka hampir donkey di kl
Tidak bisa menjelaskannya sekarang. Tolong, jaga anak-anak. Tak.
Kakang kan baru saja pulang. Kenapa